Tidak ada satu orang ibu pun di dunia ini.
Yang akan merasa nyaman.
Bila tidak bersama anak-anaknya.
Tangan saya ini berarti sudah terlepas.
Alhamdulillah, sudah berapa hari tidak ketemu nasi.
Aku sangat jijik dengan pakaian itu.
Apalagi sudah tersentuh oleh si bandot tua.
Suara apa itu?
Hei, siapa kalian?
Nyai sendiri siapa?
Nyai pasti calon istri simpanan bandot tua itu ya?
Hadirnya Nyai, kami sudah 2 hari ini tidak dipanggil untuk melayani Ki Lurah.
Kami disekap Ki Lurah. Kami dipaksa untuk melayani tamu-tamunya.
Dan kami juga dipaksa untuk dijadikan istri simpanan si bandot tua itu.
Lalu mengapa kalian tidak lari saja?
Kalau kami melakukannya, kami akan korbankan keluarga kami.
Kami tidak mau Kilurah menyekap mereka juga.
Dan akan membunuh mereka jikalau kami tidak menuruti keinginan Ki Lurah.
Kilura itu sangat pandai melacak keberadaan semua orang.
Termasuk kami dan keluarga kami.
Dan dia juga menyebar semua mata-mata di mana-mana, Nyai.
Aku harus membebaskan mereka dari bando tua ini.
Ternyata Bando Tua ini lebih jahat dari yang aku kira.
Mentang-mentang mempunyai harta.
Dia anggap harga diri wanita bisa dia beli dan seenaknya dia paksa untuk menjadi istri simpanan.
Aku harus menghadapinya.
Tapi bagaimana caranya?
Terima kasih, Kisanak.
Kisanak telah menolongku.
Padahal itu bisa membahayakan diri Kisanak sendiri.
Sama-sama. Aku juga berhutang nyawa kepadamu.
Karena tempo hari kau telah menyelamatkan.
Oh iya, kalau tidak salah, kau telah memperkenalkan dirimu sebagai Balapati.
Benar sekali Kisanak. Namaku Balapati. Kalau boleh tahu, siapa nama Kisanak?
Kalau boleh tahu, hendak ke mana kau pergi?
Tujuanku akan ke Pajajaran. Aku ingin bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi untuk mengemban tugas darinya.
Aku sendiri sedang menjalankan tugas dari Gusti Prabu Siliwangi untuk memeriksa wilayah pinggiran.
Yang sedang bergolak. Aku hanya
Bisa berdoa.
Mudah-mudahan perjalananmu tidak mendapat halangan satu apa pun.
Iya, terima kasih. Kalau begitu, aku mohon pamit.
Gagak Lumayung, tunggu di sini. Aku akan pergi mencari kayu bakar dulu untuk membuat api.
Aku sangat rindu dengan ibunda.
Walaupun rasa sakit yang berlipat ganda seperti ini.
Aku ikhlas ya Allah.
Menerima semua ini.
Demi ibundaku.
Hamba mohon ya Allah.
Tolong pertemukanlah hamba dengan ibunda ya Allah.
Izinkan hamba untuk mencium tangan.
Dan bertemu dengannya, ya Allah. Putraku Kian Santang, di mana kamu berada, Nak? Ibunda sudah
Tidak bisa menahan rasa rindu ini.
Putraku.

dan izinkan hamba

dan izinkan hamba
Putraku Kian Santang.
Kamu terlihat lelah, Nak. Istirahatlah.
Bunda, aku sangat rindu dengan Bunda. Ibunda juga sangat merindukanmu.
Kamu tidak perlu takut lagi ya. Sekarang.
Ada satu orang ibu pun di dunia ini yang akan.